Ya, berdasarkan data yang dihimpun oleh Satuan Tugas Penanganan COVID-19 per hari ini,
Minggu 11 Oktober 2020 terdapat penambahan kasus sebanyak 4.497 kasus.
Sehingga total kasus COVID-19 di Indonesia adalah sebanyak 333.449 kasus.
Kemudian penambahan kasus sembuh adalah sebanyak 3.546 pasien.
Sehingga total kasus sembuh saat ini sebanyak 255.027 pasien.
Sementara itu kasus meninggal dunia juga sayangnya bertambah 79 orang.
Sehingga total kasus meninggal ada 11.884 kasus.